Ketua KPU Arief Budiman mengatakan bahwa KPU sepenuhnya menyerahkan kasus belangko KTP elektronik ilegal.
Kepada pihak Kementerian Dalam Negeri sebagai pemegang otoritas.
Pihak KPU yakin Kementerian Dalam Negeri akan menyelesaikan kasus belangko KTP ilegal dengan baik.
Sehingga tidak mengganggu jalannya penetapan DPT.
Ranahnya Kementerian Dalam Negeri, saya percaya mereka pasti akan menyelesaikan ini dengan baik.
Tapi kira-kira itu mengganggu nggak sih Pak buat DPD sendiri? Enggak.
Enggak ada hubungannya dengan.
DPT kita. Jadi dari pihak KPU semua menyerahkan ke pihak Kemendagri, Pak ya?
Ya, karena itu memang otoritasnya Kemendagri.
Menanggapi masalah belangko KTP elektronik yang dijual secara ilegal,
Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo menegaskan pihaknya kini masih melacak asal belangko tersebut.
Jika ada pihak Kementerian Dalam Negeri yang kedapatan menjual belangko KTP elektronik akan ditindak tegas.
Cahyo juga tidak menampik.
soal belangko ktp elektronik
Beredarnya belangko KTP elektronik palsu.
Dan berharap masyarakat segera melapor ke pihak berwajib jika mengetahui orang yang berusaha mengedarkannya.
Yang di Dukcapil itu jelas.
Yang di Pramuka lagi.
Dan kita lacak.
Ini dari mana? Apakah dari oknum percetakan?
Ataukah dari oknum Dukcapil?
Yang nggak terpakai loh. Kalau
karena kalau yang terpakai
Juga bisa digunakan. Jadi biasanya yang nggak terpakai.
Ke sana lah. Uang.
Palsu juga ada.
Ijazah palsu juga ada.
SIM palsu juga banyak.
Negara kita kan.
Jago kalau buat yang palsu-palsu.
Terkait adanya temuan belangko KTP elektronik ilegal di Pasar Pramuka Pojok, Jakarta Pusat.
Polda Metro mengaku belum menerima laporan atas temuan itu.
Padahal sebelumnya Dirjen Dukcapil Kementerian Dalam Negeri.
Zudan Arif Fakrulloh mengatakan bahwa telah melimpahkan
Penyelidikan temuan belangko KTP elektronik ilegal ke Polda Metro.
Ini belum ada laporan.
Belum ada laporan yang masuk ke Polda Metro Jaya.
Berkaitan dengan eKTP tersebut.
Kita tunggu saja.
Kita belum dapat informasi juga ya.
Untuk apa namanya laporan seperti apa.
Karena yang dari Krimsus juga saya tanya tadi belum.
Ya, ini kita tunggu saja.
Bagaimana nanti perkembangan.